Aku jadi gak sabar deh mau masuk ke sekolah.
Seragam baru, yang semua baru.
Iya ya, seneng banget ya.
Temen baru, sekolah baru, seragam baru, bajunya baru.
Wah, anak SD nih cucu oma ya.
Temennya jadi makin banyak.
Pasti aku dapat.
Banyak nasihat-nasihat yang aku ucapkan kepada Rena.
Tapi aku pun gak bisa menjalankannya, Mas.
Hei, sayang. Hei, Aldebaran Junior.
Tapi Ndin, Mama tuh bahagia dan juga senang sekali ya.
Dia tuh memang always surprising.
Mengejutkan kita semua dengan.
Dia bikin-bikin vlog seperti ini.
Jadi mengobati kerinduan kita semua.
Persis banget nih, Al waktu kecil begini juga.
Gimana ya, karena masalah itu bener-bener gak pergi kok, Ma.
Masalah ada di sini.
Mama juga masih sangat yakin dan juga berharap bahwa Al suatu saat pasti akan kembali ke kita semua ya.
Jangan pernah berhenti berharap.
Kita jadikan beli peralatan sekolah aku.
Tapi sebelum itu kita makan siang dulu sama Oma Sarah sama Papa Surya ya.
Oh iya, by the way videonya Al masih banyak?
Masih, tapi kita nontonnya tuh cuma hari Sabtu aja.
Setiap Sabtu ya.
Karena itu sudah peraturan dari Mas Al sebelum Mas Al pergi.
Ya, jadi kita nontonnya setiap hari Sabtu ngeliat Papa tuh.
Jadi kita ada kegiatan bersama, ngumpul pagi-pagi untuk melihat Al.
Ma bawa gendong lagi.
Ah, Mama telepon Oma Opa dulu.
Sama mama.
Ba ame ame belalang kupu-kupu.
Halo, assalamualaikum, Din.
Aku Askara, Reina sama Oma mau ngajakin makan siang bareng.
Oh, boleh, boleh banget sayang.
Papa juga pasti mau.
Pokoknya nanti aku kasih tahu nanti aku reservasinya di restoran mana ya.
Nanti kalau langsung kabarin ya.
Kalau gitu nanti Mama tunggu kabarnya ya.
Iya, Mas. Assalamualaikum.
Udah gini-gini.
Ini Andin ngabarin.
Mau ngajakin.
nanti aku langsung kabarin ya
nanti aku langsung kabarin ya
nanti aku langsung kabarin ya
Oh gitu. Ya udah. Papa mau kan?
papa mau kan pasti
Kalau gitu kita ke tempat Elsa dulu.
Baru kita sana ya.
Ya udah, Papa ganti baju, aku ambil tas juga.
Ma, makan dulu ya.
Pokoknya mama harus makan yang banyak, ya.
Tapi mama bersyukur loh kalau sakit begini.
Loh, kok sakit malah bersyukur, mah?
Ya, soalnya papa kan jadi perhatian.
Ya, suap lagi, Ma.
Enak lagi masakan Bapak.
Walaupun sampai kapan pun ya.
Sampai mama tua, perasaan papa, perhatian papa.
Dan cinta Papa tuh gak akan pernah hilang.
Masih tetap sama.
Apa pun itu caranya.
Mama selalu berharap.
Sehidup di dunia.
Surga nantinya ya.
Aduh, aduh.

Main ke situ? Iya? Ya udah sebentar ya, Pak ya. Anterin Keisha dulu.
semua backback aja kan
Ya baik baik aja sih Pak, tapi soal Elsa.
Elsa udah bikin Pak Amar tersinggung.
Amar sampai marah besar ke Elsa.
Gak usah terlalu nuntut soal kapan dibebaskan, Pak.
Mungkin Elsa udah stres no.
Karena ini kan udah setahun lebih.
Elsa mungkin mikir dengan segala hal yang terjadi setahun kemarin.
Dia bisa cepat keluar.
Tapi masalahnya pihak lapas juga dibikin kesel.
Karena Elsa bikin gaduh sampai pihak lapas harus telepon Pak Amar.
Sepertinya emosi Elsa lagi nggak stabil, Pak.
Ya, aku paham.
Keinginan Elsa untuk bebas.
Udah begitu menggebu gebu.
Tapi kan kita harus sabar.
Aku minta tolong kalau papa ada waktu.
Tolong bicarakan baik baik dengan Elsa, Pak.
Semoga dia nggak selalu emosional begini ya.
Karena dari apa yang aku bicarakan dengan Pak Amar.
Kalau sampai Elsa nggak kooperatif.
Terus Pak Amar semakin marah.
Bisa bisa Pak Amar mundur.
Dan cari pengacara kan susah, Pak.
Kamu jelasin kondisi Elsa sekarang.
Yang mungkin sedang emosional.
Lihat. Lihat kupu-kupu, Opa. Oh.
Aduh, nanti kapan-kapan main ke rumah Oma ya, Nak ya.
Rencananya sih mau ke toko buku, Pak.
Rena kan udah mau masuk SD.
Jadi mau beliin buku peralatan sekolah lah.
Papa nggak mau.
Kamu sama Andi ada pergesekan ya.
Ingat itu aja.

Gue harus beli mainan yang pasti Keisha.
mainan yang harus ganti mainan dari keluarga saya
Mainan dari pemberian orang lain.
Kayak sama boneka yang pernah gue beliin dia.
Boneka yang selalu dibawa-bawa sama Keisha.
Daddy bangga sama kamu, Nak.
Daddy pilihin yang terbaik buat kamu.
Yeay, jadi kita belanja dulu.
Habis itu kita ketemu opa oma.
Iya, sekalian makan siang.
Aku mau buku tulisnya.
Yang dalamnya warna-warni ya.
Oke, yaudah. Rena lihat-lihat dulu ya.
Tapi kalau udah dicariin semua perlengkapan.
Sekolah buat kakak, kakak harus.
Nurut sama mama, harus belajar.
Yang pintar.
Oke. Oke, kita lihat duluan yuk.
Kita ke sebelah sana. Iya.
Nanti kalau adik udah gede.
Pakainya yang ini atau kita belinya gitu.
Kakak mah udah gak bagus.
Oh, kakak buat.
Rena.
reina beli apa
Boleh, Mama, boleh.
Ini kepala jamurnya.
Udah saya ngeliat-liatnya.
Iya. Kita langsung ke tempat lain aja yuk.
Yes, nanti keburu sore loh sayang.
Ya, kita ke tempat lainnya.
Reina sekarang udah besar ya?
Pasti Nino sekarang.
Pengen selalu berada di dekat Rena terus.
Sama kayak saya.
Yang selalu pengen dekat Keisha.
Kalau ngeliat gue, mereka semua kayak ngeliat musuh.
Padahal gue santai-santai aja.
Gak ada masalah, aku cuma males aja ketemu sama Ricky.
Kakak, gimana kalau kita ke sebelah sana?
Toko yang sebelah sana tuh.
Capek nggak? Mau digendong?
Enggak, kan aku udah besar.
Nggak perlu digendong dong.
Ya emang Adi Askara ya digendong-gendong sama mama ya?
kita ke sana dulu yuk
Tapi Ricky pernah do something ke kamu gak sih?
Gak ada sih, Ma.
Gak ada masalah dia sama aku.
Yang dia ganggu tuh Elsa sama Nino sih.
Mama sama papa juga pernah cerita kalau misalnya Ricky itu menganggap kalau Keisha itu adalah anaknya.
Iya, jadi aku malas ketemu orang yang kayak dia.
Agak ngeri juga sih.
Yaudah kalau gitu kamu ini deh.
Jangan terlalu sering-sering ketemu sama orang seperti itu atau berinteraksi ya sama Ricky.
Yuk, yuk, yuk.
Oh, dia mau jalan.
Eh, bro. Pak Jack.
Pak Angga udah sampai?
Kalau untuk Pak Angga saya belum lihat.
Ada kemungkinan dia lagi di jalan.
Eh, ada Mbak Catherine.
Apa kabar, Tante?
Baik, apa kabar, Mbak?
Udah dari tadi.
Enggak, tante baru kok diajak sama Randy ke sini.
Ayo.
terima kasih tante
tapi nggak sekaliin su
kayak kutahui aja

Iya.
yaudah aku echek banget lagi
Yuk.

Akhirnya kita sampai, sayang. Kamu beli apa?
Lagi liatin apa? Hah?
Gimana kalau kita beli buku gambar?
Biar nanti Keisha belajar menggambar sama kakak Rena.
Nanti Keisha belajar menggambarnya sama kakak Rena.
Biar bisa tambah bagus gambarnya.
Oh, ada baju yang lucu.
Malas banget ketemu sama orang ini.
Daripada berantem depan Keisha, mending pergi.
Sekarang kamu ya.
Kita pergi aja dari sini ya.
Kita cari tempat yang lebih bagus.
Kok pergi, No?
Mau ke mana sih, No?
Bisa diam gak?
Keisha kan belum beli apa-apa.
Bukan urusan Anda.
Sekarang kamu udah gede ya.
Udah makin cantik.
Nanti Keisha Om beliin baju-baju lagi buat kamu ya.
Maksud Anda apa lagi?
Anda itu nggak usah mimpi.
Anda nggak akan pernah bisa beli sesuatu buat Keisha.
lo gak tau ya
gue gak tau
Baju Keisha yang Lebaran kemarin.
itu dari siapa lo gak tau
itu dari siapa lo gak tau
Gue yang ngasih buat Keisha.
Lo juga sempat posting kan?
Baju lebaran Keisha.
Jahitan Mama Elsa.
Maksud Anda apa?
Mau mendekatin Keisha.
Yang Anda harus tahu.
Anda sama sekali tidak.
Berhak dengan Keisha.
Mendingan gini, No.
Daripada lo ngotot.
Ngelarang gue buat ketemu sama Keisha.
Mending lo buka lagi deh sama pengacara lo, The Winner itu.
Kayaknya seru deh.
kayaknya seru deh
Ingat ya, ini terakhir kalinya Anda ketemu.
Dan mengganggu saya dengan Keisha.
Berikutnya, saya nggak segan-segan.
Di situ. Bentar ya. Papa pasang safety belt. Ah iya. Pasang safety belt. Oke sayang. Tunggu ya.
Kenapa gue bisa keceplosan ya soal baju baran?
Nanti yang ada Nino marah-marah lagi ke Elsa.
Bahkan Nino nggak mau lama-lama di sini, mah.
Karena dia harus beli peralatan sekolahnya Reina.
Gimana aku gak kesel coba?
Mama kenapa? Kayak gelisah gitu.
Kalau ada yang mau disampaikan ke aku, ngomong aja, Ma.
Gak apa-apa, aku dengerin.
Mau ketemu sama Andin dan Ibu Rosa.
Kemungkinan di sana ada Askara dan juga Rena, Mama.
Mama nggak tahu juga. Lagi.
Mama nggak pasti anak-anak itu semua akan ikut atau enggak.
Aduh, Mama malah diomongin lagi.
Lagi seperti ini.
Mama sama papa biar di sini aja nemenin kamu ya.
Ya Pak, mungkin kita bisa lebih lama di sini ya.
Buat apa lama-lama di sini?
Selama lamanya papa sama mama di sini pasti ada batasan waktunya.
Tapi yang anehnya nih ya.
Kenapa ini berhubungan terus sama Reina, Reina, Reina lagi?
Kenapa sih, Pa?
Duh, maksud aku kan gak gitu. Tapi malah jadi bikin.
Elsa tambah kesel. Kamu tenang ya, sayang.
Maksud mama bukan begitu ya.
Biarin dulu deh.
Kasih dia waktu.
Biar dia tenang dulu ya.
Aku masih kepikiran soal omongan Ricky soal baju Lebaran.
Lo gak tau ya?
Baju Keisha yang Lebaran kemarin.
Itu dari siapa lo nggak tahu?
Aku juga gak mungkin balik ke lapas hanya buat nanyain soal baju Lebaran.
Tapi kalau aku nggak nanya, malah kepikiran terus.
Saatnya aku harus memastikan soal kehaluan Ricky ini.
Mbak Cat, Tante seneng banget loh ketemu Mbak Catherine di sini.
Aku juga, Tante, aku seneng banget.
Tante tuh apa kabar sih? Baik kan?
Baik, baik. Kita udah lama banget nggak ketemu.
Ya, udah lama banget.
Main ke tempat tante lagi.
Iya tante, nanti main sama Kak Angga ya.
Jadi sekarang kesibukannya apa?
Apa ya, Tante, masih sama sih.
Terus ngurusin kantor juga.
Jadi masih sibuk ya urusan kantor. Iya.
Ya udah, semoga kita nanti bisa kumpul lagi ya.
Ya kali aja bisa makan siang bareng lagi gitu loh.
Iya, nanti kita makan siang bareng ya.
Dikasih informasi.
Dikeker gitu, dipantau.
Saya cuma iseng lihat aja.
Iseng ya, iseng tapi kayak dari hati gitu ngeliatnya.
Atau mungkin jangan-jangan mungkin nyokap lo langsung ngelamar adik gue supaya nikah sama lo.
Bisa jadi dong.
Ah, enggak deh kayaknya.
Tapi kayaknya aura-auranya tuh beda gitu.
Ya namanya orang tua kan.
Mungkin berpikiran kalau CLBK itu jauh lebih baik.
Karena kalau mengenal orang yang baru, kita harus tahu karakter lagi dari baru.
Dari awal semuanya.
Tapi kalau balikan, ya cukup sama-sama saling mengerti.
Lebih memahami lagi satu sama lain dan lebih gampang.
Ya liatin aja terus.
Katanya nggak sengaja.
Aku jadi gak sabar deh mau masuk ke sekolah.
Pakai seragam baru.
Yang semua baru.
Seneng banget ya.
Temen baru, sekolah baru, seragam baru, bajunya baru.
Temennya jadi makin banyak.
Pasti aku dapat teman baru.
Mama papa kok belum datang ya?
Coba aja ditelepon.
Bentar ya sayang.
Mama pegang handphonenya ya.
Nih, mau pilih yang menu yang mana?
Mas, kok nggak diangkat ya?
Coba telepon Bu Sarah.
Telepon Bu Sarah coba.
Waalaikumsalam, Ma. Mama di mana ya?
Mama, Papa jadi datang ke sini nggak?
Maaf ya, ini mama sama papa nanti akan datangnya lebih telat.
Karena kita tadi ke lapas dulu.
Tapi mama sama papa baik baik aja kan?
Soalnya tadi aku telepon papa nggak diangkat.
Iya sayang, ini mama sama papa mau menuju ke sana.
Dan kami baik-baik aja kok, nggak ada apa-apa.
Oh yaudah kalau gitu mama sama papa hati-hati.
Aku tunggu di sini ya.
Iya sayang, assalamualaikum.
Iya, Pak, nanti aku beliin roti pesanan Papa.
Udah di bakery kok.
Tutup dulu ya, Pak.
Kebetulan sekali, baik, baik.
Saya pikir tadi Rena.
Kenapa bisa berbeda?
Pak Amar beli roti di sini juga?
Iya, ini kebetulan roti langganan mama saya.
Wah, ini juga langganan orang tua saya, selalu beli di sini.
Apa aku bisa konsul ke Pak Amar sekarang aja kali ya?
Pak Amar ada waktu sebentar nggak?
Apa kita boleh ngobrol?
Boleh, boleh, boleh.
Kita cari tempat yang enak buat ngobrol deket sini ada.
Ada apa yang pengen disampaikan sama Pak Nino?
Sebelumnya saya minta maaf saya bawa Keisha kemari.
Karena tadinya kita rencananya mau.
Mampir dulu beli roti.
Perlu banyak belajar.
Bisa aja Pak Amar.
Ibu Andin selalu menghalangi Anda untuk bertemu dengan
Ya, kalau soal itu.
Sampai hari pun.
Andin masih tetap defensif.
berbincang sama saya ini
membicarakan ibu andin kan
Berbincang sama saya ini.
Membicarakan Ibu Andin kan?
berbincang sama saya ini
Ah.
Kalau Pak Amar ada waktu sebentar.
Ingin membicarakan sesuatu yang.
Kaitannya dengan kasus istri saya.
Tapi sedikit banyak.
Istri saya sendiri.
Mungkin agak bertele-tele.
Secara hukum lah. Misi Pak, kami menyediakan krayon dan kertas gambar untuk balita. Apakah mau disediakan untuk Bapak?
Oh, boleh banget, boleh banget.
Kami sediakan dulu ya, Pak.
Jadi ada seseorang.
Gak Nino, gak Papa, gak Mama. Semua selalu bahas Reina.
Nyebelin banget sih, kayak gak ada nama lain aja.
Lu mending sholat deh sana. Ambil wudhu. Biar hati sama muka lu lebih tenang.